Aku harus cari tahu nih, apa yang dikerjain mama sama Mas Al di ruangan ini.
Sampai mama bisa pingsan dan histeris begitu.
Tumben masalah kunci ruangan ini.
Ya Allah, aku makin yakin ada sesuatu di dalam ini.
Sampai dikunci segala.
padahal mas al
Kan lagi ada di rumah.
Biasanya nggak pernah kayak gini.
Kenapa mesti seperti ini?
Coba mama tenang dulu ya.
Coba tenang dulu ya.
Coba ibunya suruh baring dulu.
Mama sekarang berbaring sebentar ya.
Biar lebih rileks ya.
Tenangin dulu, tenangin dulu.
Masalah-masalah ini, beban-beban ini.
Jangan diingat-ingat dulu ya.
Nanti luka semua.
Tiduran sebentar ya.
Berbaring sebentar biar lebih tenang ya.
Ayo, berbaring sebentar ya.
Udah gak usah.
tanganin dulu ya
Bicara sebentar sama dokter.
Andi di depannya.
Bicara di depannya.
Jaga emosinya ya.
Saya permisi dulu.
Gini, Pak Al ya.
Tambah lagi, Bu Rosa itu terlalu.
Berkaitan dengan masalah ini.
Tolong diawasi, ditenangkan.
Supaya Bu Rosa tidak larut dalam masalah ini.
Kalau gitu nanti kalau ada apa-apa kabari saya.
Sekarang saya pulang dulu ya.
Terima kasih banyak.
Ya.
Kenapa malah jadi seperti ini?
Kekhawatiran saya terbukti semuanya.
Papa memang menyebabkan mamanya Andin meninggal.
Ditambah lagi mama ternyata nggak siap menerima kenyataan ini, ya Allah.
Saya harus bagaimana sekarang ya Allah?
Sini, bobo yuk.
Bobo sayang ya.
Ma.
aku takut mimpi buah buahan
Aku ya.
Aku takut mimpi buruk.
Lagi.
Udah berdoa.
Mungkin mimpi buruk.

Bentar.
justru kita lumayan kyat sih
Mas Al pasti lagi nemenin mama di kamarnya.
Mungkin lebih baik aku di sini aja sama Rena.
Apa pun masalah keluarga ini.
Aku mohon izinkan kami untuk melaluinya dengan baik.
Kuatkan kami ya Allah.
Berikanlah saya petunjuk.
Untuk dapat mengambil jalan yang terbaik menurut Engkau, ya Allah.
Saat ini saya lagi di persimpangan.
Namun Engkaulah pemilik takdir kehidupan saya.
Maka hanya padamu saya memohon ya Allah.
Berikanlah saya petunjuk.
Jangan biarkan saya melangkah menjauh dari apa yang Engkau takdirkan untuk saya, ya Allah.